Dalam dakwaan sidang, jaksa KPK menyebut ada ruangan khusus berukuran 2 x 3 meter persegi di Lapas Sukamiskin yang dilengkapi oleh tempat tidur.
Ruangan ini dibuat oleh Fahmi Darmawansyah, terpidana kasus suap Bakamla.
Dilansir dari detik.com, jaksa KPK Trimulyono Hendardi.
Dalam surat dakwaan yang menyebut ruangan 2 x 3 meter di lapas itu digunakan untuk melakukan hubungan badan suami istri.
Bilik cinta tersebut digunakan Fahmi saat dikunjungi istrinya Inneke Koesherawati.
Kita akan konfirmasi dan update informasi mengenai adanya ruangan-ruangan khusus di Lapas Sukamiskin.
Sudah ada rekan saya dari Bandung, Jawa Barat, ada Franky Wijaya.
Franky, terkait dengan sewa quote unquote bilik cinta ini, apa informasi yang Anda dapat terkait dengan ruangan
2 kali 3 meter ini?
Ya, benar sekali Budi. Memang fakta bahwa terdapat bilik cinta yang dimiliki oleh Fahmi Darmawansyah.
Salah satu narapidana di Lapas Sukamiskin ini didapatkan ketika sidang dakwaan perdana tadi yang dilakukan pagi tadi.
Yaitu dengan terdakwa Kalapas Sukamiskin, ex Kalapas maksud saya, Wahid Husein pagi tadi.
Dalam dakwaan yang berisi ini, jaksa penuntut umum mengungkapkan.
Apa-apa saja yang kejahatan yang dilakukan dalam rangka kasus dugaan suap pelayanan di Lembaga Pemasyarakatan Sukamiskin.
Di sini ada fakta-fakta yang mengejutkan, yaitu Fahmi Darmawansyah memiliki ruangan untuk berhubungan khusus dengan istrinya.
Yaitu Inneke Koesherawati ya, dengan lebar ruangan 2 x 3 meter.
Dan ini bukan hanya digunakan secara pribadi, namun juga dikomersilkan.
Artinya memang Fahmi Darmawansyah juga memberikan
Warga lain untuk menyewa dengan nominal yang bisa saya dapatkan dari dakwaan ini sebesar Rp650.000.
Artinya Fahmi Darmawan juga tidak hanya menggunakan untuk kepentingan pribadi, namun juga untuk mengkomersikan.
Artinya ada terjadi bisnis di dalam Lapas Sukamiskin ini.
Ini tentu cukup menarik.
Kita selama ini hanya tahu bahwa ada fasilitas mewah, namun juga ternyata ada perputaran bisnis yang dilakukan.
Dan tentunya mungkin kita menunggu apakah ada hal-hal seperti ini lagi.
Karena dalam dakwaan tidak dijelaskan lagi, hanya dijelaskan fasilitas mewah.
Dan juga Bilik Cinta ini.
Apakah fasilitas fasilitas quote unquote yang diperjualbelikan ini juga mendapatkan perhatian khusus sebenarnya?
Dari jaksa penuntut umum gitu.
Sehingga mungkin saja bisa menambah hukuman atau menjadi hal hal yang memberatkan gitu.
Benar sekali, Budi.
Di dalam dakwaan ini mungkin kita hanya mengetahui bahwa ada fasilitas khusus.
Ada ruangan ber-AC, ada TV, kemudian ada yang seperti mungkin digambarkan dalam pemberitaan lalu.
Namun ada fakta-fakta menarik yang memang ditemukan dalam surat dakwaan ini.
Di antaranya sebenarnya jual belinya bukan hanya fasilitas mewah di dalam lapas.
Namun juga jual beli izin keluar sakit dan izin luar biasa.
Ini yang dalam jaksa penuntut umum paparkan dalam fakta di dakwaan ini.
Ada tiga orang narapidana yang diduga melakukan transaksi ataupun suap kepada Wahid Husein.
Yaitu Fahmi Darmawansyah, kemudian ada Tubagus Syariwardana, dan juga Fuad Amin.
Dari ketiganya ini modusnya sama.
Yaitu memberi suap berupa uang maupun barang kepada Wahid Husein.
Yang digunakan untuk memberikan izin agar ketiga narapidana ini bisa keluar dengan bebas.
Dengan menggunakan izin sakit ataupun izin luar biasa.
Seperti sebagai contoh saya memberikan yang digunakan oleh Tubagus Carewadan.
Cukup menarik karena dia menggunakan izin luar biasa.
Yaitu izin untuk
Keluar dari lapas dengan alasan menjenguk ibunya sakit di Serang.
Namun faktanya tidak demikian.
Karena pada saat itu ternyata Tubagus Chaeriwardana menggunakannya untuk menginap di Hotel Hilton selama 2 malam.
Kemudian juga Tubagus melakukannya sekali lagi.
Hari ini menggunakan izin sakit.
Modusnya cukup menarik karena
Dari lapas hanya ada boleh ambulan yang keluar.
Jadi Tubagus Chairuna diantar keluar ke sebuah rumah sakit di Kota Bandung.
Kemudian di situ sudah ada satu buah mobil yang menunggu untuk menjemput Tubagus.
Kemudian Tubagus pergi ke sebuah hotel.
Dalam keterangan ini disebutkan sebuah hotel di kawasan Bandung.
Dan di sana dia menginap satu malam ditemani teman wanitanya.
Ini cukup menarik, ternyata hal-hal seperti ini dilakukan.
Jadi faktanya ialah bukan hanya jual beli tempat mewah.
Yaitu ada AC di dalam lapas, TV, dan lain-lain.
Namun juga ada jual beli izin keluar masuk.
Artinya narapidana ini bebas keluar masuk.
Dan uang yang diserahkan dalam waktu kurun.
Dari bulan Maret sampai dengan Juli.
Si mantan Kalapas ini cukup mengejutkan.
Karena ada beberapa kali transaksi yang dilakukan dan digunakan untuk kepentingan pribadi.
Seperti misalnya ada beberapa transaksi dari angka 1 sampai 20 juta.
Yang beberapa kali diberikan untuk kepentingan pribadi.
Seperti penjamu tamu dengan angka cukup mengejutkan 15 juta rupiah.
Untuk membayar makanan di sebuah restoran.
Ada juga yang jumlahnya hanya 1 juta.
Dan ada satu lagi yang sebenarnya cukup menarik.
Nama Sri Puguh Budi Utami.
Yang kita ketahui merupakan Dirjen Permasyarakatan Kemenkumham.
Di sini Fahmi dikabarkan memberikan sebuah tas mewah.
Yang ditujukan untuk Sri Budi Puguh.
Walaupun sini tidak dijelaskan apakah tas tersebut diterima atau tidak.
Tentunya ini sangat menarik melihat dakwaan ini.
Dan fakta lainnya yang cukup membuat saya cukup terkejut.
Ialah dalam akhir persidangan.
Wahid Husein sendiri tidak melakukan eksepsi ataupun bantahan.
Dari hal ini.
Sehingga tidak ada eksepsi.
Dan persidangan sendiri akan terus dilanjutkan pada minggu depan.
Yaitu pembuktian yang akan menghadirkan saksi-saksi.
Untuk menguatkan dari dakwaan yang diberikan oleh KPK ini.
Terima kasih, Franky.
Jadi memang menarik fakta-fakta persidangan.
Justru membuka borok-borok manipulasi dan juga quote unquote korupsi lain.
Yang ada di lembaga pemasyarakatan kita.
Terima kasih sekali lagi Franky Wijaya.
Yang menginformasikan dan menganalisa dari Bandung, Jawa Barat.